Temukan puluhan games menarik di Games Plus.
Mainkan gamenya, dapetin plusnya.
Kan aku gak mikirin banyak hal selain mikirin kamu.
Udah, kamu gak usah khawatir.
Ya, doain aku.
Aku pasti akan selalu doain kamu.
Kamu mau kan anterin aku ke suatu tempat?
kayaknya aku denger suara cewek deh
Oh, itu tadi Papa barusan video callan sama sekretaris Papa di kantor.
Ada apa sih, Wak?
Kamu ke kamar papa bukan mau.
Cuman mau tanya, ada suara cewek kan di kamar Papa?
Enggak pak, aku.
Mau tanya soal.
Jadi gini Pak, Lady teman aku mau nginep untuk sementara di sini.
Ya nggak apa-apa sih. Boleh-boleh aja dia nginep di sini, nggak apa-apa, nggak ada masalah.
Cuman ya tolong jangan lama-lama.
Di sini kan semuanya tinggal laki-laki, enak sama tetangga.
Makasih ya, Pak.
sekali lagi makasih ya pak
Kamu tuh ya, berani-berani manfaatin anakku untuk tinggal di sini.

Saya nggak boleh nyerah.
Alhamdulillah, Pak Roy.
Kemajuan Bapak pesat sekali.
Oh, Pak Roy mau nulis.
Kertas dan bolpen.
Pak Roy sudah bisa menggerakkan tangan lagi.
Kalau gitu saya tinggal dulu ya, Bu.
Makasih ya, Sus ya.
Aku pikir kamu marah.
Dan kamu gak mau sini lagi.
Karena terakhir kamu.
Aku gak marah kok sama kamu.
Tapi mendingan kita bahas ini nanti aja ya.
Kamu gak boleh stres.
Karena setahu aku sebentar lagi kamu mau dioperasi kan?
Kamu tenang aja.
Kan aku nggak mikirin banyak hal selain mikirin kamu.
Udah, kamu gak usah khawatir.
Aku pasti akan selalu doain kamu.
Kamu mau kan anterin aku ke suatu tempat?
den masuk dalam
Kalau operasi aku nanti gagal, aku nggak punya kesempatan lagi untuk melihat baby.
Tidak, Raja. Aku gak akan biarin kamu meninggal.
Ya Allah, seperti inikah rasanya menjadi seorang istri dan ibu?
Melihat suami yang dicintainya mencium buah hati mereka.
Kita foto bertiga yuk.
Tapi itu kayak bukan ide yang bagus deh.
Kenapa nggak mungkin? Kan buat kenang-kenangan.
Nanti aja ya setelah kamu selesai operasi.
Aku maunya foto sekarang.
Aku.
Aku mau.
Foto bertiga sekarang sama kamu sama Baby.
Kenapa Raja selalu mengucapkan kata-kata yang membuat aku sedih?
Seolah-olah dia tahu kalau kami harus berpisah.
Bu Citra, dokter mau bicara dengan Ibu sebentar.
Mas, saya dipanggil dokter sebentar ya.
Kamu terusin latihannya.
Mona adalah putri.
Papa nggak boleh kasih tahu ke siapa pun kalau Mona itu adalah Putri.
Kamu kenapa, Mas?
Kamu apain bapak kamu?
Kenapa sih?
Gak pernah ada hormatnya sama orang tua.
Selalu bikin masalah.
Kamu robek kertasnya papa.
Kamu tau gak, papa kamu tuh udah berusaha untuk nulis di kertas itu.
Kok dirobek kertas?